Sementara itu, Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta M. Taufik mengatakan,
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto rencananya akan dideklarasikan.
Sebagai calon presiden dalam beberapa hari mendatang.
Hal itu disampaikan oleh Taufik pada Jumat malam.
Usai berkunjung ke kediaman Prabowo di Jalan Kertanegara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
ketua umum partai gerindra prabowo subianto rencananya akan dideklarasikan sebagai calon presiden dalam beberapa hari mendatang